Tangan dong, kasih tangan. Ayo Allah. Mulai ini request request. Gue bilang.
aku bilang ambilnya candid aja
Kita.
terima kasih ya
terima kasih ya
Komunikasi dan Informatika Kominfo juga akan menelusuri konten video asusila mirip Gisel.
Yang beredar di media sosial.
Melalui detik.com, juru bicara Kominfo Dedi Permadi menyatakan,
Bahwa pihak Kominfo tengah berkoordinasi dengan platform media sosial.
Dan meminta agar video tersebut dihapus.
Sebelumnya pada Sabtu pagi, nama artis Gisella Anastasia menjadi perbincangan.
Dan meramaikan trending topik Twitter terkait dugaan video asusila yang dinilai mirip dengan dirinya.